kita berapa kali
Kawasan Superblok Mangga 2 yang berada di Kecamatan Sawah Besar, Jakarta Pusat ini.
Terdiri dari pusat belanja, perkantoran, dan apartemen.
Lokasi ini mudah dijangkau menggunakan moda transportasi umum.
Seperti bus Transjakarta Koridor 12 dan kereta komuter di Stasiun Bandar.
Berbagai bus dari daerah penyangga ibu kota juga singgah di sini.
Salah satu yang menyedot ribuan pengunjung setiap hari adalah ITC Mangga 2.
Pusat belanja 6 lantai yang memiliki luas lebih dari 33.000 meter persegi ini.
Menawarkan aneka produk fashion seperti pakaian, tas, sepatu, dan aksesoris.
Mau berbelanja, mencari berbagai macam kebutuhan atau sekedar window shopping.
Kawasan Superblok Mangga 2 bisa menjadi pilihan Anda.
Selamat siang sahabat redaksi.
Kali ini saya akan mengajak Anda untuk menikmati berbagai macam kuliner yang ada di ITC Mangga 2.
Seperti apa? Yuk ikut saya.
Sebelum tiba di sini, saya sudah mencari informasi makanan apa saja yang sering menjadi incaran pengunjung.
Pilihan pertama saya adalah salah satu kios di lantai 1 yang menjual bihun bebek Beijing.
Menu pertama saya pada siang hari ini adalah bihun bebek Beijing.
Kenapa dinamakan bihun bebek Beijing? Karena bahan bebek yang digunakan adalah bebek Peking ya.
Sebenarnya cita rasanya sudah enak, tapi kalaupun Anda penikmat makanan pedas,
Mungkin bisa menambahkan beberapa sambal.
Nah, di sini kebetulan mereka menyiapkan ada dua varian sambal.
Ada sambal halus ya, cabai merah yang dihaluskan.
Kemudian juga ada sambal dari cabai.
Merah dipotong-potong, dicampur dengan mungkin ini adalah sejenis kecap asin seperti itu.
Tergantung seleranya mau seperti apa.
Bihun bebek Beijing ini juga ada campuran ginseng di dalamnya yang dipercaya dapat menjaga stamina dan kebugaran tubuh.
Satu porsi bihun bebek Beijing ini cukup banyak, cukup untuk dua orang.
Tapi bila Anda kurang kenyang, Anda juga bisa menyantapnya dengan nasi.
Setelah mencicipi hidangan pecinan, saya berpindah ke kios lain yang menyajikan hidangan Nusantara asal Bangka.
Pilihan saya jatuh pada bakmi hijau kuah udang.
Mie ini berwarna hijau karena dicampur sayuran.
Cita rasanya sih lebih manis daripada bakmi Jawa atau bakmi pada umumnya.
Kalau Anda lebih suka yang pedas, tinggal tambahin sambal.
Ini ada dua macam.
Sambal yang dihaluskan.
Sambal cabai merah.
Kemudian juga ada cabai merah mentah yang dipotong-potong dicampurin dengan cuka.
Sebagai penghilang dahaga, saya memesan minuman es kiamboy.
Minuman ini terbuat dari asinan buah plum dan sirup sehingga rasanya ada manis dan ada sedikit asam.
Saya pun menjajal rujak kolamedan sebagai sajian terakhir.
Wah, melihat pajangan.
Buah-buahannya saja saya sudah ngiler.
Rujaknya itu benar-benar masih seger.
Buahnya yang digunakan juga katanya buah-buah organik.
Seperti misalnya ada jambu bol, ada jambu air, kemudian juga ada mangga, ada bengkoang, dan beberapa buah lainnya.
Sementara taburan kacangnya itu sengaja tidak dibuat halus.
Jadi masih terlihat utuh kacangnya.
Rujak ini awalnya dulu dijual.
Di sekitar halaman Istana Maimun Medan yang ada kolamnya.
Sehingga orang menyebutnya sebagai rujak kola Medan.
Namanya yang sudah tersohor membuat peminatnya bukan hanya dari Jakarta, tapi juga dari luar daerah.
Pengelola ITC Mangga 2 memberikan kesempatan kepada pedagang makanan berjualan.
Sejak pukul 9 pagi hingga 6 sore sesuai waktu operasional gedung.
Rencananya waktu berdagang akan diperpanjang hingga malam hari.
Karena akan dimulai kegiatan.
Night Market dalam waktu dekat.
Arman Helmi, Fordanto Bimantoro, Jakarta.